Yang pertama, defisit keuangan BPJS Kesehatan hingga akhir 2019.
Diprediksi mencapai Rp32 triliun.
Memaksa pemerintah menaikkan iuran BPJS Kesehatan mulai awal 2020 mendatang.
Berjalan sejak 2014, BPJS Kesehatan diharapkan menjalankan fungsi pelayanan umum.
Di bidang penyelenggaraan jaminan sosial.
Namun sayang, BPJS Kesehatan tak menunjukkan performa sehat.
Penyakit defisit BPJS kian menahun, jumlahnya pun kini mencapai angka triliun.
Di tahun pertamanya, defisit BPJS Kesehatan mencapai Rp3,3 triliun.
Angkanya naik mencapai 5,7 triliun rupiah pada tahun 2015.
Defisit BPJS Kesehatan membengkak menjadi 9,7
Pada 2016, 9,75 triliun rupiah pada 2017.
Angka defisit bertambah lagi menjadi 16,5 triliun pada tahun 2000.
Hingga diperkirakan pada akhir 2019, defisit BPJS Kesehatan menyentuh angka Rp32 triliun.
Untuk mengatasi defisit keuangan BPJS Kesehatan,
Pemerintah melalui Kementerian Keuangan merencanakan menaikkan iuran BPJS Kesehatan.
Mulai 1 Januari 2020 mendatang.
Kenaikan ini sekaligus mencakup perbaikan.
Sistem layanan kesehatan mulai dari rujukan, klaim, dan sebagainya.
Menurut Direktur BPJS Kesehatan, kenaikan tarif tidak akan memberatkan.
Jika ada peserta yang keberatan dengan kenaikan tarif,
Maka peserta tersebut dapat melakukan penyesuaian sesuai dengan tarif kelas yang disanggupi.
Sementara itu, menurut Wakil Menteri Keuangan,
Penyebab defisit BPJS Kesehatan dikarenakan kelompok peserta.
Bukan penerima upah atau kelompok mandiri.
BPJS Kesehatan mencatat sedikitnya 8 penyakit dengan pembiayaan tertinggi sampai dengan Agustus 2019.
Penyakit terbesar adalah jantung dengan pembiayaan Rp7,7 triliun.
Disusul kanker Rp2,7 triliun.
Dan stroke di posisi ketiga sebesar Rp1,9 triliun.
Untuk menekan defisit BPJS Kesehatan,
Pemerintah meminta manajemen bekerja sama dengan pemerintah daerah.
Untuk mendapatkan data kepesertaan yang tepat dan akurat.
Data Kementerian Sosial menunjukkan 3,5 juta peserta BPJS Kesehatan dihapus.
Lantaran terbukti tidak aktif.
Hingga kini, total peserta BPJS Kesehatan mencapai 223 juta orang.
Peserta terdiri dari penerima bantuan iuran yang berasal dari APBN,
Peserta PBI dari APBD, PNS, TNI, Polri,
Pegawai penerima upah swasta dan BUMN, serta pensiunan.
Tiffany Raitama, CNN Indonesia.
Ya, dengan adanya kenaikan iuran BPJS mulai 1 Januari 2020 mendatang, ini
Siapa yang untung, siapa yang buntung.
Dan juga pertanyaan paling utama adalah apakah betul memang ini solusi utama untuk mengatasi defisit keuangan yang kian menahun?
Bersama saya melalui sambungan telepon sudah ada Bang Timbul Siregar.
Koordinator Advokasi LSM BPJS Watch.
Bang Timbul, selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Iya.
Ini kita menghadapi permasalahan soal defisit keuangan BPJS yang kian menahun dari 2004.
Berarti kurang lebih sudah 5 tahun.
Tapi Anda melihat sekarang dengan.
Dengan kenaikan iuran yang akan dihadapkan pada kita.
Per 2020 mendatang, tinggal beberapa bulan lagi.
Anda melihat memang itu solusi utama untuk mengatasi masalah defisit keuangan yang sudah kian menahun ini masalahnya?
Ya, jadi kenaikan iuran itu kan merupakan amanat undang-undang SJSN.
Yang diturunkan oleh Perpres 82 tahun 2018.
Jadi iuran itu memang harus ditinjau.
Nah, memang faktanya di Perpres 82 itu kan disebutkan iuran itu ditinjau paling lama 2 tahun.
Nah, harusnya kan 2016 sudah naik kan waktu itu. 2014 start.
Mulai 2016 naik, 2018 harusnya naik.
Tapi kan ternyata tidak naik.
Nah, maka menurut saya memang mau tidak mau 2000.

Nah, jadi memang itu sudah ada amanat undang-undangnya dan perpresnya.
Kemudian faktanya memang rumah sakit itu sekarang sedang menanti klaim yang sampai sekarang belum dibayar bayar oleh BPJS Kesehatan.
Yang nilainya sudah sampai 11 triliun.
Artinya kalau ini nanti tidak dinaikkan juga, bagaimana dia bisa membayar ke rumah sakit.
Ini kan fakta di lapangan.
Nah, kemudian juga bahwa persoalan.
Kenaikan iuran ini tadi ditanyakan apakah memang bisa secara otomatis menyelesaikan defisit.
Persoalan defisit itu harus juga dilihat dari sisi pengeluarannya.
Ketika kita bicara penerimaan dengan kenaikan iuran ini.
Kalau tidak disertai dengan pengendalian biaya.
Maka defisit akan terjadi juga.
Oleh sebab itu memang momentum kenaikan iuran ini ya harus juga disertai dengan pengendalian biaya.
Bagaimana puskesmas harus ditingkatkan sehingga dia bisa menurunkan tingkat rujukan.
Artinya kalau tingkat rujukan itu meningkat terus.
Maka biaya di rumah sakit akan semakin besar.
Nah, demikian juga bagaimana pemerintah BPJS Kesehatan juga bisa melakukan pengawasan.
Sehingga fraud yang terjadi di rumah sakit bisa diminimalisir atau dihilangkan.
Sehingga tidak menimbulkan biaya yang lebih.
Nah, ini kan persoalan-persoalan terkait dengan pengendalian biaya penerimaan yang harus ditingkatkan.
Nah, jadi kalaupun dinyatakan di 2020 nanti akan naik.
Memang pemerintah harus menetapkan di Perpres.
Hasil revisi Perpres 82 tahun 2000.
Jadi nanti akan ada perpres baru yang memuat iuran baru.
Satu, dari segmen PBI.
APBN akan naik menjadi 42.000.
PBI APBD akan menjadi 42 ribu.
Segmen PPU, peserta penerima upah pemerintah, akan dikenakan batas atas upah 12 juta.
PPU badan usaha demikian juga 12 juta, naik dari 8 juta.
Nah, peserta mandiri ini yang selama ini yang menjadi hot issue-nya di sini.
Jadi persoalan kenaikan itu sebenarnya.
Untuk segmen lainnya tidak punya masalah.
Yang punya masalah itu di segmen kepesertaan mandiri.
Yang direncanakan oleh pemerintah.
Kelas 1 80.000 naik menjadi 160.
Kelas 2 dari 51 menjadi 110.
Kelas 3 dari 25.500 ke 42.000.
Walaupun memang DPR selama ini sudah sepertinya agak punya komitmen dengan pemerintah.
Untuk meminta kelas 3 itu tidak naik.
Ya, sebenarnya ini memang.
Hitungan-hitungan yang dilakukan oleh pemerintah.
Cuma kan kembali persoalannya begini.
Saya mau mengatakan begini.
Ini ada potensi kontraproduktif gitu loh.
Sehingga bisa meningkatkan satu.
Peserta yang nonaktif akan semakin besar.
Karena dia tidak mampu untuk membayar dan tidak mau membayar.
Nah, ini karena apa?
Ya tadi kita kaitkan dengan pelayanan BPJS Kesehatan membantu peserta di rumah sakit.
Faktanya kan masih banyak peserta yang ketika mau mengakses pelayanan kesehatan di rumah sakit.
Harus menunggu berbulan-bulan, berhari-hari.
Atau dia ditolak karena memang kamar penuh.
Sehingga dia harus mencari sendiri.
Kalau dia nggak mau cari kamar sendiri, ya dia jadi pasien umum.
Kemudian ada juga peserta yang harus beli darah sendiri.
Beli obat sendiri.
kemudian juga bagaimana cara untuk mencari
Dia sangat sulit untuk mencapai.
Mendapatkan ICU, PICU, NICU, dan sebagainya.
Nah, ini kan sebenarnya ranah yang harus dibantu oleh BPJS Kesehatan.
Sebagai pihak yang mewakili peserta bekerja sama dengan rumah sakit.
Jadi BPJS Kesehatan itu kan bekerja sama dengan rumah sakit.
Nah, peserta itu diwakili oleh BPJS.
Jadi bagaimana peserta itu bisa mengakses itu harusnya dibantu oleh BPJS.
Nah, yang seperti seperti ini kan belum terjadi secara baik ya.
Sudah ada memang betul, tapi belum secara baik sehingga bisa menjamin.
Peserta itu tidak punya masalah di rumah sakit.
Nah, ini yang harusnya juga disertai. Ya.
Tadi Anda menyebutkan ada dua.
Apa ability to pay dan juga willingness to pay yang dikhawatirkan dengan kenaikan ini.
Kalau ini terjadi nanti kenaikan, betul angka 2 itu tadi faktor itu.
Bisa saja menurun, kekhawatirannya kan begitu.
Nah, Anda melihat apakah selama ini artinya begini.
Orang-orang yang dua tadi, yang termasuk dalam dua golongan tadi.
Melihatnya seperti apa?
Ya, kalau kelompok kelas 1 mungkin dia 160 ability to pay-nya ada.
Tapi willingness to pay-nya mungkin belum tentu ada.
Karena apa? Dikaitkan dengan tadi pelayanan.

kemudian dia ketahuan kemudian dia ketahuan
Kemudian dia ketika mau masuk rumah sakit.
Dengan segala kesulitannya, dia akhirnya menjadi pasien umum.
Mungkin besoknya akan mengatakan begini.
Toh kalau saya mau masuk rumah sakit harus menjadi pasien umum.
Nah, ini kan kaitannya dengan kalau kelas 1, kelas 2 itu.
Tapi willingness to pay-nya mungkin rendah.
Nah, ini yang harus diisi.
Jadi kenaikan iuran ini harus diisi dengan kenaikan pelayanan.
Oleh BPJS Kesehatan untuk membantu peserta.
Nah, kalau yang kelas 3 ini kan bicara ability to pay.
Bagaimana dia juga harus bisa meningkatkan apa.
Membayar 42 ribu kali sekian orang, satu kakak.
Nah, ini kan juga kaitannya dengan bagaimana dia harus.
Aktif kartunya dengan membayar kan begitu.
Nah, jadi maksud saya kenaikan itu menjadi sebuah keniscayaan.
Kita sangat mendukung karena memang sisi hukum positif.
Fakta di lapangan dengan defisit yang besar.
Dengan pembiayaan yang akan membesar di tahun 2000.
Iuran itu harus naik.
Tetapi kita mau mendorong begini.
Pemerintah hendaknya tidak menaikkan sedemikian besar.
Sampai 100%.
Nah, saya mengusulkan bagaimana kalau kenaikan itu bisa.
Misalnya kelas 1 10 sampai 15 ribu.
Kelas 2 10.000.
Kelas 3 pun sebenarnya 2.000 perak bisa dinaikkan.
Sehingga mereka punya kemampuan.
Dan ini pun menjadi sebuah yang kelas 1 dan kelas 2.
Ketika dinaikkan, sertai dengan adanya peningkatan pelayanan kesehatan.
Di tahun 2021 mau dinaikkan lagi boleh.
Karena pasal 38 kan mengatakan paling lambat 2 tahun.
Iuran itu ditinjau.
jadi tidak perlu setiap jendela dua tahun sekali itu
Dinaikkan misalnya 15.000.
Terjadi perbaikan layanan yang signifikan.
Mau dinaikkan misalnya sampai 200 pun.
Menurut saya pihak kelas satu pasti berani, bisa.
Kalau kita lihat.
Membandingkan iuran premi JKN dengan asuransi kesehatan swasta.
Masih jauh lebih rendah dibandingkan asuransi kesehatan swasta.
Nah, tetapi kan harus disertai dulu dengan pelayanan yang lebih baik.
Jadi kalau dinaikkan sekarang.
Dengan belum ada jaminan pelayanan kesehatan membaik.
Maka willingness to pay-nya akan rendah.
Nah, jadi artinya kalau menurut saya di 2020 ini.
Juga betul, tapi tidak terlalu tinggi.
Tetapi dengan peningkatan pelayanan.
Nah, kalau memang sudah baik dan sebagainya dalam setahun ini.

Tidak melanggar aturan kok, kan gitu.
Jaminan pelayanan kesehatan yang Anda lihat.
Atau mungkin juga dirasakan oleh sebagian besar masyarakat.
Yang belum membaik dalam beberapa tahun belakangan.
Apakah itu juga yang menjadi salah satu faktor?
Dari 2016 tidak dinaikannya iuran BPJS.
Karena terkait dengan iuran.
Ini juga menjadi masalah lama.
Sejak BPJS Kesehatan ini pertama kali beroperasi di 2014.
Ini akan menjadi batu sandungan buat BPJS Kesehatan.
Ya, jadi memang sebenarnya gini.
Ketika kita start di 2014, 1 Januari 2014.
Sebenarnya kan sudah ada usulan dari DJSN.
Terkait dengan misalnya iuran PBI.
Secara hitungan aktuaria.
DJSN waktu itu mengusulkan 27 ribu.
Tapi pemerintah waktu itu menetapkan 19.225.
Ini ada persoalan ya.
Ada gap antara hitungan aktuaria dengan yang ditetapkan pemerintah.
Nah, 2016 itu kan naik.
Pemerintah menetapkan 23.000.
Padahal DJSN menghitung secara aktuaria itu 20.
Gapnya tambah besar lagi.
Nah, 2018 harusnya naik.
Tetapi tidak naik.
Waktu itu memang kita tahu ada agenda pilpres, pileg dan sebagainya.
Mungkin takut gaduh dan sebagainya.
Nah, di 2018 ini tidak naik.

Nah sekarang 2020 DJSN mengusulkan 42.000 untuk PBI.
Pemerintah setuju untuk itu.
Nah, di tahun 2020 lah antara usulan DJSN.
Dengan penetapan pemerintah itu klop.
Nah, jadi yang mau saya katakan begini.
Sebenarnya kalau pemerintah mengikuti usulan DJSN.
Maka sebenarnya defisit itu tidak sebesar seperti sekarang ini.
Nggak nyampe 32 ya?
Iya, kalau dulu dia ikut apa yang dikatakan pemerintah.
Apa yang dikatakan oleh DJSN.
Menurut saya defisit mungkin hanya ratusan miliar.
Tidak seperti yang 2014 3,3, 2015 5,7.

Akan 32,84.
Kata Menteri Keuangan.
Nah, jadi memang ini persoalan defisit ini kan juga disebabkan.
Oleh mismatch antara keputusan pemerintah.
Dengan yang diusulkan oleh DJSN.
Nah, sekarang ini memang sudah match lah, sudah.
Sudah sesuai kan begitu.
Cuma kembali persoalan defisit itu tidak hanya disebabkan.
Oleh kenaikan iuran.
Tetapi juga bagaimana pengendalian biaya.
Kita akan pantau terus bagaimana ke depannya.
Apakah memang ini benar-benar menjadi solusi yang jitu?
Bagi pemerintah untuk mengatasi masalah defisit ini.
Dan kita akan pantau bagaimana perkembangan terkait dengan isu kenaikan iuran ini.
Tapi waktu kita sangat terbatas.
Bang Timbul Siregar, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia malam hari ini.
Selain dari BPJS Watch tadi dengan Bang Timbul Siregar.
Kami juga berusaha untuk meminta statement atau pernyataan.
Dari pihak terkait dalam hal ini BPJS Kesehatan.
Namun sampai dengan saat ini belum ada satupun.
Yang bisa bergabung atau memberikan jawabannya.
Untuk bisa kita wawancara di CNN Indonesia Connected.